Agar aku dapat mengambil darah anakku, Bunga.
Itu tangan apa?
Apa yang Uma lakukan?
Uma sedang menghilangkan ingatan mereka.
Akan kejadian yang tadi.
Kejadian di rimba terlarang.
Dan mereka tidak akan ingat.
Ketika kau dan gue menghilang.
Tapi kenapa seperti itu, Mak?
Ya, biar mereka tidak hidup dalam ketakutan.
Tidak semua orang bisa menerima hal-hal yang tidak logis.
Bapakmu dan umakmu segera datang.
sampai jumpa kembali
Taruh di situ dan.
sampai jumpa kembali

untuk mendapatkan informasi terbaru

sampai jumpa lagi

sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku
Sekarang, ayo kita ke sana. Dosen itu harus kita bawa ke rumah.
Ini bunga, mah.
Kamu kenapa, Bunga?
Kamu pusing.
Bunga masih agak pusing.
Kamu itu dari mana aja sih?
Tapi kamu gak ada di rumah.
Iya, dari tadi mama nyariin.
Ini tangan kamu kenapa?
kamu bisa mencari aku

Pokoknya Mama mau hari ini juga kita pulang ke kota.
Mama gak suka Pak ada di sini.
Terlalu banyak kejadian aneh.
Ini cuma air jahe.
Untuk menghangatkan tubuhmu.
Apa kau berpikir soal mobil?
Mobilmu masih ada di tempatnya.
Nanti aku antarkan untuk mengambilnya.
Cukup jauh lah dari sini.
Kalau kita berjalan.
Sekali lagi terima kasih.
Kamu tidur aja dulu.
Nanti kalau udah sampai mama bangunin.
Kamu tenang aja ya sayang.
Mobil kamu besok udah ada kok.
Papa udah suruh anak buah Papa.
Buat nganterin ke rumah kita di Batu.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Marah sama Danu.
Uma pasti kesal denganku.
Karena tidak menurut.
Dekat dengan Bunga.
Tapi ingat Kak Uma.
Ada hari-harinya bunga.
Di dalam tubuhku ini.
Tetap tidak akan bisa, Uma.
Seperti sekarang ini.
Saat Bunga sedang membenciku.
Demi Uma.

saya sudah tersesat
Mati sih? Desa Sena.
yang nampak lama beloved the afterlife

Sepertinya ada orang.
Agar aku dapat mengambil darah anakku.
Itu tangan apa?
Dan dia tadi bilang bunga.
Apakah itu bunga yang sama?